Seorang supporter Persebaya Surabaya tewas setelah terjatuh dari truk trailer yang ditumpanginya di Jalan Raya Sememi Kendung, Surabaya, Selasa siang.
Korban bersama teman-temannya dari Jember datang ke Surabaya untuk menyaksikan laga Persebaya Surabaya melawan Arema FC di Stadion Gelora Bung Tomo.
Kecelakaan yang menimpa seorang bonek mania supporter Persebaya ini terjadi di Jalan Raya Sememi Kendung, Surabaya, Selasa siang.
Korban diketahui bernama Tegar Alifian Rizky, 16 tahun, warga Ambulu, Jember, Jawa Timur.
Korban bersama teman-temannya datang dari Jember ke Surabaya untuk menyaksikan laga Persebaya Surabaya melawan Arema FC di Stadion Gelora Bung Tomo.
Kasus laka lantas ini ditangani Satlantas Polsek Benowo, Surabaya, Jawa Timur.
Petugas yang datang ke lokasi kejadian langsung mengamankan lokasi kejadian dan menutupi jenazah korban dengan koran bekas.
Barang bukti gitar kecil dan shawl milik korban diamankan.
Dari keterangan petugas, korban terjatuh saat hendak menaiki truk trailer dan sempat terlindas.
Bonek dari yang beralamat sesuai identitas dari Ambulu Jember.
Ada tiga teman, yang dua sudah naik, yang ini baru gandol, baru belum sampai ke jalan, belum pas.
Sama supirnya apa ya, kayak disotek gitu loh. Akhirnya jatuh, jatuhnya pas kepalanya di roda.